Puluhan ton bantuan Yayasan CT Arsa Foundation dan Transmedia tiba di Bandara Palu, Sulawesi Tengah pada Minggu siang.
Puluhan ton bantuan tersebut nantinya akan dibagikan kepada pengungsi gempa dan tsunami di wilayah terpencil di Palu, Donggala, dan Sigi.
Pengiriman paket santunan CT Arsa Foundation dan Dompet Amal Transmedia kepada korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah telah tiba di Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu.
Pengiriman tersebut tiba melalui pesawat Hercules dan masih menunggu ratusan ton paket kiriman lainnya melalui jalur laut.
Paket tersebut berupa bahan pangan dan kebutuhan dasar pengungsi lainnya.
Ratusan ton paket bantuan CT Arsa Foundation dan Dompet Amal Transmedia ini nantinya akan disalurkan secara langsung kepada pengungsi di wilayah terpencil di wilayah Palu, Donggala, dan Sigi yang hingga saat ini masih membutuhkan bantuan.
CT Arsa Foundation adalah lembaga nirlaba yang berafiliasi dengan CT Corp.
Di mana CNN Indonesia.